Kak Fadil itu apaan sih?
Kamu nggak bilang enggak, berarti kamu mau.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Kalau tidak bobo.
Mila nggak percaya.
Kalau ternyata Papa bukan papa kandung Mila, Mila nggak percaya, Pa. Fen, gimana pertemuan kamu sama Haris? Lancar?
Kamu sudah ceritakan kan hal yang sebenarnya sama Haris? Kamu sudah minta maaf sama Haris? Lalu, apa Kamila sudah tahu ayah
Kandungnya dia itu siapa? Enggak, Bu. Bahkan sekarang, Haris tidak
Kok bisa begitu?
Seorang ayah tidak mau mengakui darah dagingnya sendiri.
Lalu apa alasan dia?
Mana ada seorang ayah tidak mengakui anaknya sendiri?
Kamila itu memang darah daging kamu.
Buah cinta kamu bersama Farah.
kamu gak percaya
Yang kamu bilang selama ini kamu cari-cari.
Setelah 20 tahun kamu cari,
Sekarang kamu ketemu.
Sekarang juga kamu mau mengingkari bahwa dia bukan anak kamu,
Kamu jangan emosi.
Dengarkan dulu penjelasan aku.
Penjelasan apa lagi?
Kamu tidak mau mengakui Kamila itu anak kamu?
Apa kamu pikir Farah itu pernah bersama laki-laki lain?
Lalu dia hamil.
Lalu dia melahirkan Kamila.
Farah itu wanita setia.
Dia tidak pernah bersama laki-laki lain selain kamu.
Saya sendiri suaminya tidak bisa menyentuh dia.
Bukan itu, Vena.
Bukan itu masalahnya.
Dan aku yakin.
Ya lalu kenapa kamu tidak mau mengakui dia?
Karena itu yang terbaik buat Kamila.
Kamila lebih baik menjadi anak kamu, Fen.
Karena selama menjadi anak kandung aku,
Masalah itu tidak akan pernah selesai.
Akan terlalu banyak tuntutan dari ibu aku, Fen.
Dan mamanya Fadil juga sangat membenci ibuku.
Karena ibuku akan menikahkan Kamila dengan Edo.
Mamanya Fadil juga nggak suka dengan keluarga aku.
Akan selalu ada mata pisau di antara keluarga aku dan keluarganya Fadil.
Kamila akan menjadi korban keegoisan orang-orang di sekitarnya.
Dan aku nggak mau itu, Fen.
Jadi Fen, tolong.
Aku mohon tolong aku.
Demi anaknya Farah.
Farah wanita yang sama-sama kita cintai dulu.
Begitulah ceritanya, Bu.
Sampai sekarang saya masih bingung, Bu.
Kenapa Haris menganggap bahwa keputusannya itu adalah yang terbaik untuk dia dan untuk Kamila?
Padahal jelas-jelas dia telah melukai hati Kamila.
Dengan mata kepala sendiri, Bu. Dia bisa melihat Kamila itu menangis.
Kamila itu menangis pasti karena dia merasa sakit hati ditolak oleh ayah kandungnya sendiri, Bu.
Kamu jangan berkata seperti itu.
Sebetulnya Haris juga kasihan sekali.
Sampai-sampai dia tidak punya jalan lain.
Hanya itulah jalan keluarnya.
Effendi, apa pun yang dibebankan pada pundak kamu oleh Haris, itu adalah amanah.
Kamu harus melaksanakannya dengan baik.
Apalagi Haris adalah sahabat kamu.
Tapi amanah itu sangat berat, Bu.
Saya nggak sanggup, Ibu.
Saya nggak sanggup melihat penderitaan Haris dan Kamila, Ibu.
Tapi apa kamu tega?
Kalau Kamilah lebih menderita.
Kalau kamu sampai tidak menjalankan amanah itu.
Sekarang, menurut Ibu bagaimana?
Apa Ibu tidak keberatan kalau saya menyetujui usulannya Haris?
Apa pun keputusan kamu, nak.
Karena ibu percaya kamu itu orang baik.
Apa yang kamu lakukan itu untuk kebaikan semua.
Makasih ya, Bu.
Terima kasih, Bu.
masa yang dit vostakoda ya
Kamu kok belum tidur, Kamila?
Mila belum ngantuk, Kak.
Gak tahu kenapa mata Mila nggak bisa terpejam.
Kamu masih belum bisa terima kalau Dr. Effendi adalah ayah kandung kamu.
Kamu maunya Pak Haris yang menjadi ayah kandung kamu.
Bukan Kamila yang nggak bisa terima, Kak.
Di hati Kamila, Kamila tetap yakin.
Papa kandung Kamila itu Pak Haris, bukan Dokter Effendi.
Tapi begitulah kenyataannya, Mila.
Kamu harus bisa menerimanya.
Dan kamu harus berusaha mencintai Dokter Effendi.
Seperti kamu mencintai Pak Haris.
Kamila akan berusaha.
Kamila akan berusaha, Kak.
Iya Mila, kamu harus berusaha.
Dan aku nggak mau kamu sedih lagi.
Kamu harus tersenyum ya.
Kamu harus percaya Mila.
Allah itu maha besar.
Dan suatu saat kebenaran pasti akan terbuka.
Yang harus kamu lakukan sekarang.
Sabar dan bertawakal, Mila.
Allah akan menyelesaikan semua urusan yang gak bisa kamu selesaikan.
Sekarang kamu tidur ya.
Kamu istirahat.
Kak Fadil, Mila belum ngantuk.
Kasian Kava nanti.
Kalau besok pagi dia bangun, dia lihat mamanya matanya sembab karena kurang tidur.
Atau kamu mau digendong?
Eh, Kak Fadil.
Kak Fadil nggak perlu kayak gini.

Apa perlu aku nyanyiin Nina Bobo juga?
Kayak Kava waktu itu.
Kak Fadil itu apaan sih?
Kamu nggak bilang enggak, berarti kamu mau.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Suara Kak Fadil bagus juga.
Aku mau pergi.